Masih ada beberapa yang tidak sabar pada saat mengemudi di jalan.
Saya sama sekali tidak menyarankan adanya perpindahan lajur.
Ya, ini sangat membahayakan. Ya.
Sabar saja sambil dinikmati mudiknya dan jangan lakukan pelanggaran.
Karena kecelakaan lalu lintas itu dimulai dari awalnya ada pelanggaran.
Dari mulai awal one way, ya, kami menerima laporan beberapa masyarakat menerobos.
Batas jalur tengah untuk pindah dari jalur A ke jalur B.
Ya, ini sama sekali tidak boleh dilakukan.
Pertama tentunya membahayakan.
Kedua, saya hanya berdoa moga-moga jangan sampai dilihat oleh anak-anak kita.
Ini contoh yang tidak baik.
Ya, contoh yang tidak baik.
Percayakan saja, kami semua berada di lapangan untuk membantu para pemudik.
Untuk bisa menikmati perjalanan dengan selamat sampai di tujuan.